Ya, persoalan yang melibatkan angkutan berbasis aplikasi online dan juga taksi ya semakin merunjing.
Belum adanya keputusan tegas dari pemerintah membuat masalah ini menjadi bola liar.
Yang akhirnya merugikan masyarakat pengguna jasa transportasi publik.
Tidak ada yang menduga demonstrasi yang dilakukan para sopir taksi dan angkutan umum.
Menyebabkan terjadinya kericuhan dan perusakan.
Polisi, jalan. Semua bubar, bubar.
Meski menimbulkan kegaduhan, pemerintah belum juga mengambil keputusan.
Terkait dengan angkutan konvensional dan transportasi online.
Mengenai solusi, ini hal teknis nanti biar disampaikan oleh Menteri Perhubungan.
Saya sudah sampaikan, nanti juga mudah-mudahan saya ketemu sama teman-teman PPAD.
Kan kalau penggunaan sistem online itu kan teknologi ya, sebenarnya kan nggak masalah.
Jadi taksi biasa juga bisa menggunakan itu, mau Uber taksi, mau
Apa dan sebagainya.
Upaya saling lempar tergambar saat dua menteri bahkan presiden memberi pernyataan tentang masalah ini.
Timbulnya kegaduhan membuat pemerintah harus secepatnya mengambil keputusan.
Yang mengakomodasi kepentingan dua pihak yang bertikai.
Tetapi selain itu juga melindungi masyarakat, masyarakat pengguna jasa.
Nah, bagaimana ini menyelesaikannya?
Ya mesti duduk bareng, mesti ada negosiasi.
Ada musyawarah, ada perundingan ya.
Perundingan yang dimediasi oleh pemerintah.
Hasil perundingan itu bukan mencari titik-titik perbedaan, tapi titik-titik persamaan.
Kemudian dinaungi dengan satu regulasi. Regulasi.
Masyarakat kini menanti ketegasan pemerintah dalam menyelesaikan konflik yang sudah menjurus ke masalah sosial ini.
Agar tidak menimbulkan konflik horizontal yang berkepanjangan.
Pemerintah memang diminta cepat memberikan solusi terkait masalah angkutan konvensional dengan angkutan berbasis online.
Namun yang perlu diingat dalam keputusan yang diambil,
Keputusan tersebut tentunya harus mengakomodir kepentingan semua pihak.
Termasuk masyarakat selaku konsumen atau pengguna jasa transportasi publik.